Malaysia memuji rencana Indonesia akan meningkatkan pemanfaatan bahan bakar biodiesel.
Malaysia juga berharap kesepakatan Indonesia Malaysia di industri otomotif bisa terus berjalan.
Salah satu bentuk pendekatan kerjasama yang dilakukan Malaysia itu dengan adanya rencana pembuatan mobil ASEAN bersama Indonesia.
Komponen-komponen produksi mobil ini nantinya berasal dari negara-negara ASEAN.
Terlebih melihat pangsa pasar di ASEAN, penjualan mobil yang mencapai 4 juta unit setiap tahunnya di pasar ASEAN.
Dinilai menjadi peluang Indonesia dan Malaysia untuk bekerja sama membangun mobil yang akan dipasarkan di kawasan ASEAN.
Menteri Perdagangan dan Industri Internasional Malaysia Ignatius Darell berharap Malaysia dan Indonesia nantinya bisa saling.
Mentransfer teknologi dan bisnis dalam industri otomotif.